Petani bawang putih di Kabupaten Tegal saat ini sudah memasuki generasi keempat.
Untuk jenis double kromosom dan mampu menghasilkan panen sebanyak 15,64 ton per hektarnya.
Namun sayang, tingginya produktivitas tidak dibarengi tingkat serapan pasar.
Mereka menghadapi ketidakpastian karena bawangnya tidak bisa terjual.
Karena terbentur perubahan aturan impor.
Keluhan itu disampaikan Ketua Kelompok Tani Bawang Putih Desa Tuwel, Kecamatan Bojong, Kabupaten Tegal.
Saat ini kelompok tani ini memiliki stok lebih dari 30 ton benih bawang putih yang tidak terserap di pasaran.
Bahkan bawang mereka terancam rusak karena kondisinya sudah banyak yang keropos terkena hama.
Yang sekarang panen hasilnya kami beli.
Hasil petani semua itu kami beli. Kami beli.
Tapi kami tidak tahu mau dijual ke mana.
Karena kalau mau dijadikan benih, kami ke depan belum jelas mau seperti apa.
Benih yang sekarang aja masih banyak yang belum terserap. Kami takut.
budidaya bawang putih tegal pernah mengalami masa kejayaan pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh seribu sembilan ratus sembilan puluh
Namun belakangan mengalami penurunan yang dibarengi dengan berkurangnya luas tanam.
Selama 4 tahun terakhir, luasan lahan bawang putih tidak lebih dari 100 hektar.
Ditambah lagi sejak ada pandemi COVID-19 muncul kendala dalam pengembangan budidaya bawang.
Anggaran yang sedianya dipakai untuk perluasan lahan.
Dan pembelian bibit petani harus direfocusing untuk penanganan COVID-19.
Sehingga bibit bawang milik petani tidak terserap untuk budidaya dan masih tersimpan di gudang.
Tapi ternyata tahun 2020 ini pandemi, ya pandemi COVID itu.
Yang kami sebenarnya harus ada 75 hektar penanaman bawang putih.
Tapi karena pandemi COVID akhirnya semua direfocusing ya, tidak jadi untuk menanam.
Ya, sampai sekarang ini benih yang rencananya untuk pengembangan tahun 2020 masih menumpuk di kelompok ya.
Pemkab Tegal berharap pemerintah menjadwal dan mengkalkulasi ulang impor bawang putih.
Dalam menentukan kuota impor diharapkan memperhatikan produksi bawang putih lokal.
Agar hasil panen mereka tetap terserap di pasaran.